Pada minggu lalu, pemerintah Kota Depok melaksanakan PTM serentak tingkat SD, SMP, dan SMA di Kota Depok. Antusias siswa mengikuti belajar tatap muka di hari pertama terlihat di SD Negeri 1 Beji. Selain diwajibkan menggunakan masker, setiap siswa diperiksa suhu badan dan diberikan cairan pembersih tangan.
Masuk ke lingkungan sekolah. Proses belajar hanya diikuti hanya 50% siswa di setiap kelas. Di sekolah ini, siswa dibagi dua, mulai dari pukul 7 hingga 9 pagi dan jam 10 hingga 12 siang.
Di SMP Negeri 1 Kota Depok, pembelajaran berlangsung kondusif.
Siswa dan siswi harus menjalani prokes sebelum memasuki kelas.
Di pintu masuk disiapkan wastafel yang dipisahkan antara siswa dan siswi.
Demikian pula dengan jalur siswa dan siswi yang terpisah, mulai dari pintu masuk sekolah hingga masuk ke ruang kelas.
Meski menerapkan protokol kesehatan secara ketat, tidak sedikit orang tua yang khawatir.
Anaknya tertular COVID-19 ketika mengikuti belajar tatap muka di sekolah.
Nggak khawatir ya, karena anak-anak SD ini kan belum vaksin ya, memang pasti belum ada yang vaksin.
Kecuali kelas 6 ya, kebetulan anak saya kelas 3 SD, jadi belum vaksin.
Saya coba datang ke sekolah, lihat dulu lah gitu, seperti apa sih ternyata.
Alhamdulillah kayaknya sih bisa ini ya, apa sih, prokesnya lumayan. Jadi guru.
Para siswa SMA dan SMP Negeri 1 Kota Bogor, Jawa Barat juga mengikuti pembelajaran tatap muka terbatas.
Selain kelengkapan fasilitas medis,
Pemda meminta sekolah memasangi partisi kursi meja siswa hingga rutin menyemprot disinfeksi.
Pengelola sekolah menerapkan sistem PTM dan daring sekaligus.
Pihaknya juga mewajibkan siswa diantar orang tua hingga larangan istirahat di luar kelas.
pembaikan ptm negeri satu bogor
Jadwal untuk melaksanakan PTMT atau pembelajaran tatap muka terbatas.
Kegiatan sekolah hanya dibuka selama 3 jam dengan durasi 30 menit per mata pelajaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.